Menonton film dengan pandangan 360 derajat dan format tiga dimensi.
Inilah wahana baru yang ada di salah satu tempat wisata di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Di bioskop virtual reality ini, penonton akan menggunakan headset khusus saat menonton film.
Membuat bioskop virtual reality ini merupakan gagasan dari seorang mantan operator bioskop asal Wonosobo, Jawa Tengah.
Giat Wahyu Mukti.
Mengadopsi dari video game virtual, Giat kemudian mengembangkan bioskop virtual reality ini.
Jadi bioskop virtual reality ini adalah bioskop menggunakan kacamata virtual reality.
Dengan konsep edukasi dan hiburan.
Dengan menggunakan kacamata virtual reality,
Pengunjung disajikan film-film yang luar biasa sehingga mereka seolah-olah berada di dalam film tersebut.
Dengan membayar tiket masuk ke lokasi wisata sebesar Rp20.000.
Atau tiket terusan sebesar Rp15.000.
Pengunjung bisa menikmati film di bioskop ini dengan durasi 8 hingga 10 menit.
Roller coaster.
Tadi sempat teriak-teriak atau gimana tadi?
Sempat ya, sempat teriak. Kaget gitu.
Baru pertama atau gimana?
Baru pertama kali.
Bioskop virtual reality pertama kali dibuka.
Di Amsterdam, Belanda pada 31 Oktober 2000.
Bioskop ini dibuka oleh sebuah perusahaan rintisan atau startup.
Bernama Samhot Media.
Dikutip dari Mashable.com,
Bioskop virtual reality pertama ini menyediakan kursi yang bisa berputar bagi para penontonnya.
Sehingga penonton bisa bebas bergerak saat menonton film dalam 360 derajat.
Dengan membayar 14 dolar Amerika Serikat atau sekitar Rp195.000.
Penonton bisa menonton film dengan durasi sekitar

Sayangnya pada awal 2018.
Bioskop virtual reality di ibu kota Belanda ini ditutup.
Tim Liputan CNN Indonesia.